Ratusan jemaat Gereja Bethany Rabu pagi menghadang sejumlah petugas yang hendak melakukan eksekusi.
Aksi perlawanan ini nyaris ricuh saat sejumlah jemaat emosi.
Beruntung ketegangan mereda setelah petugas mengalah dan membatalkan eksekusi.
Dengan membentangkan spanduk dan berorasi, ratusan jemaat Gereja Betani Surabaya.
Rabu siang menolak rencana eksekusi tempat ibadah mereka di Jalan Nginden Intan Timur, Surabaya.
Aksi penolakan sempat memanas saat tim jurusita Pengadilan Negeri Surabaya datang ke lokasi.
Hendak membacakan putusan pengadilan terkait sengketa kepengurusan Gereja Betani.
Ratusan jemaat yang menghadang mobil tim jurusita Pengadilan Negeri Surabaya sempat adu mulut dengan tim jurusita.
Jemaat gereja menolak eksekusi karena menilai eksekusi ini salah alamat.
Karena kasus ini bukan masalah gereja, namun masalah sengketa antara dua pengurus gereja Betani.
Abraham Alex Tanus Seputra dengan Leo Limanto.
Keduanya saling klaim sebagai ketua pengurus Gereja Bethany. Kami dalam posisi ini sebagai gereja itu tidak merupakan pihak di dalam perkara ini. Nah, tapi kenapa perintah surat perintah
Kalau bedanya pengosongan dengan perdamaian. Aksi massa mereda setelah tim jurusita membatalkan eksekusi dan meninggalkan lokasi.